Saiful Mujani Research and Consulting merilis survei nasional terbarunya terkait kekuatan partai politik.
Dan elektabilitas beberapa tokoh di tahun politik 2018 dan juga tentu saja berkaitan di tahun depan 2019.
Dan berikut adalah rangkuman dari survei yang dikeluarkan oleh SMRC.
Kita lihat bersama.
Untuk Pilpres 2019 dan juga Pileg 2019 ya. Ini datanya dari SMRC.
Ada sejumlah nama partai politik yang berada di benak tertinggi di puncak ingatan responden atau top of mind.
Posisi pertama masih diduduki oleh PDI Perjuangan, ini sesuai dengan hasil tahun 2014.
Tapi angkanya 21,4%, ini artinya naik.
Sebelumnya pada 2014 PDI Perjuangan 18,95% ya. Itu artinya naik dari tahun 2000.
Setelah itu berikutnya ada Golkar di posisi 9,4%.
Golkar 9,4% dan artinya ini Golkar sekalipun masih di posisi kedua, itu masih cukup baik.
Di tengah gempuran kasus yang kemarin kita tahu Setia Novanto terjerat kasus korupsi KTP elektronik.
Tapi memang turun drastis.
Dari sebelumnya, Golkar sebelumnya adalah di posisi sekitar 15% ya.
ini tahun dua ribu empat belas
Berikutnya kita lihat ada Gerindra masih di posisi ketiga.
Sama dengan pada saat hasil Pileg 2014.
Di posisi ketiga juga, tapi angkanya juga turun.
Yaitu dari 11,81% sekarang tinggal tersisa 6,8% saja untuk Gerindra.
Kemudian kita lihat Demokrat sekarang.
Demokrat 5,4%, urutannya juga masih sama.
Ini adalah urutan yang sama pada saat Pileg 2000.
Demokrat pada saat pileg mendapat sekitar 10,19%, sekarang turun menjadi 5,4%. Bagaimana?
Dengan PKB, Partai Kebangkitan Bangsa, 4% saja yang tersisa.
Masih masuk ke lima besar memang masih bagus.
Masih berada di lima besar.
Tapi ini sangat turun.
Karena sebelumnya pada tahun 2014 ia mendapatkan sekitar 9% suara.
Yang menarik di sini adalah tentu saja angka ini 43,1% yang masih menjawab tidak tahu atau tidak menjawab atau rahasia.
Tentu saja para pimpinan partai politik mengharapkan 43,1% ini adalah tidak tahu ya.
Bukan tidak menjawab ya.
Kalau tidak menjawab kan artinya paling tidak sudah punya bayangan ke partai politik mana, tapi tidak mau memberikan jawabannya.
Kalau 43,1% ini masih tidak tahu, artinya masih ada harapan bagi seluruh partai politik untuk memperebutkan suara ini.
Istilahnya atau swing voters ya.
Jadi masih ada harapan 43,1% yang masih belum memberikan jawabannya pada survei yang dilakukan oleh SMRC.
Kita lihat sekarang prediksi presiden.
Pemilihan presiden dari para responden.
Pilpres baru diadakan 2019 memang.
Pertanyaannya diajukan dalam yang kemudian mengeluarkan hasil ini adalah.
Jika Pilpres diadakan saat ini, siapa yang Anda pilih?
Persen memilih petahana Presiden Joko Widodo.
Tentu saja dengan modal politik yang besar, kemudian modal sosialnya juga masih cukup besar.
Tentu saja Joko Widodo masih berada di puncak 38,9%.
Yang kedua, Prabowo Subianto, rivalnya pada
Pada saat 2014 lalu.
Yang menarik, nama Susilo Bambang Yudhoyono masih keluar di sini.
Ini artinya apa?
Artinya nama besar Yudhoyono tidak hilang begitu saja di benak masyarakat.
Sekali lagi ini adalah top of mind.
Di benak masyarakat tidak hilang begitu saja.
Apakah sekarang pertanyaannya Partai Demokrat bisa melakukan switch ya dengan nama Yudhoyono ini tapi untuk Agus Harimurti?
Nah, itu dia.
Itu PR besar dari Partai Demokrat.
Tentu saja ya.
Apakah bisa mengambil porsi seperti ini?
Kemudian yang berikutnya adalah Gatot Nurmantio 0,8%.
Mantan Panglima kita, kemudian Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta 0,5%.
Tidak tahu, tidak jawab, rahasia masih 45%.
Masih ada harapan, masih setahun ke depan.
Harus bisa mengambil porsi 45% itu.
Kita lihat sekarang tren pilihan presiden.
presentase dari empat puluh enam persen
presentase dari empat puluh enam persen
Empat nama yaitu Joko Widodo, Prabowo Subianto, kemudian ada Gatot Nurmantio dan juga Anies Baswedan.
Tapi yang pertama kami ajak Anda melihat tren nama Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto ya.
Kita lihat trennya bergerak positif naik.
Itu untuk Presiden Joko Widodo.
Kemudian Prabowo Subianto cenderung stagnan ya.
Berada di kisaran 13 hingga 10%.
Yang menarik adalah ada pertemuan Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Ada pertemuan, kemudian ada beberapa kali pertemuan.
Ini kemudian menaikkan suaranya di sini di 17,2%.
Ini juga kemudian menaikkan suara Presiden Joko Widodo.
Kita lihat kemudian yang berikutnya.
Kita lihat yang berikutnya.
Ini adalah tren pilihan Presiden Anies Baswedan, Gatot Nurmantyo.
Di bulan ini adalah Anies kemudian terpilih menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Namanya kemudian naik.
Sedangkan kita lihat untuk Gatot Nurmantyo. Gatot Nurmantyo.
Pergerakannya cukup signifikan ya.
Kita lihat Januari 2017.
Ini adalah setelah 212.
Kemudian Mei ya naik lagi.
Kemudian Desember setelah melepaskan jabatannya sebagai Panglima TNI.
Ini dia adalah beberapa gambaran dari hasil survei SMRC.
Kami tidak bisa memberikan gambaran sepenuhnya.
Tapi kira-kira begitu.
Jadi masih namanya masih seputar itu saja.
Nanti kami akan berikan perkembangan selanjutnya.